Pelayanan tak biasa terhadap narapidana korupsi di dalam lembaga pemasyarakatan kembali terjadi.
Di Lapas Sukamiskin, para narapidana korupsi diduga dibuatkan saung-saung khusus tempat mereka bertemu dengan keluarga mereka.
Namun pihak lapas membantah dugaan tersebut.
Saung-saung ini bukan berada di pinggir pantai ataupun di sebuah rumah makan.
Saung-saung ini berada di dalam lingkungan Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin, Jawa Barat.
Keberadaan 36 saung inilah yang kini menjadi sorotan publik.
Saung-saung tersebut diduga dibangun secara khusus untuk para narapidana korupsi yang berada di Lapas Sukamiskin.
Selain 36 saung, pihak lapas juga menyediakan sejumlah fasilitas seperti lemari pendingin serta alat masak.
Kepala Lapas Sukamiskin menyatakan saung-saung tersebut diperuntukkan bagi seluruh warga binaan dan keluarganya yang datang untuk menjenguk di lapas.
Ini menjadi lokasi alternatif pengganti.

Namun, ia tidak mengetahui alasan pembangunan dan asal dana pembangunan 36 saung tersebut.
Elit, eksklusif. Tapi kalau ada juga pendapat orang ya itu asal biasa aja.
Sama dengan saung yang di luar, ya, itu kan persepsinya kan masing-masing ya.
Ya begitu. Jadi masalah saung yang istimewa, peluk dan sebagainya, ya tidak seperti itu.
Kalau di saung itu.
Mungkin ada, katakanlah, karena di sana juga ada kantin ya tentu ada kulkas. Ya.
Tentu ada untuk masak apa namanya Indomie kan ada.
Bisa kan wajar itu kan.
Ya nggak tahu juga saya.
Kan di sini saya baru 4 bulan.
Tapi yang jelas ya.
Yang jelas selama saya di sini alhamdulillah nggak ada lagi yang bikin-bikin saung.
Selain keberadaan saung, kasus narapidana yang bebas keluar masuk untuk pelesiran juga menjadi masalah yang terjadi di Lapas Sukamiskin.
Freddy Bangun, Bandung.